Buah jenis berry ini merupakan buah yang kaya vitamin dan juga antioksidan.
Nah, beberapa di antara keluarga berry ini bahkan dilabeli superfood atau makanan yang kaya nutrisi untuk menjaga kesehatan.
Nah, tapi tahukah Anda bahwa ada beragam jenis buah beri? Berikut liputannya untuk Anda.
Selain dimakan langsung, menyantap jus atau smoothie dianggap sebagai cara konsumsi buah yang menyenangkan.
Buah beri menjadi bahan dasar yang digemari untuk membuatnya.
Kalau stroberi sering Anda jumpai, bagaimana dengan buah beri lainnya?
Aku tahu strawberry pasti, terus ada raspberry.
Terus apalagi ya?
Dari warna sih sebenarnya kalau blueberry kan emang dia kayak agak ungu-ungu gitu ya.
Kalau strawberry kan dia lebih ke pink merah gitu.
Selain stroberi, buah beri yang tak kalah pamor adalah blueberry.
Bentuknya bundar kecil seperti ceri.
Buah ini memiliki rasa manis dan asam yang mirip dengan asam pada buah.

Buah yang banyak tumbuh di daerah subtropis ini biasanya berukuran 5 hingga 15 mm.
Blueberry baik dikonsumsi untuk menjaga kesehatan tulang dan menjaga keremajaan tubuh.
Selanjutnya ada raspberry yang secara fisik mirip buah blackberry.
Rasa buah ini cenderung asam dan teksturnya kenyal.
Di balik bentuk dan warnanya yang cantik,
Buah beri ini kaya serat dan zat antioksidan seperti polifenol pencegah inflamasi.
Raspberry juga cocok dikonsumsi untuk menjaga kesehatan tulang dan darah.
Kalau si hitam ini namanya buah blackberry.
Buah ini berbentuk bulat berkumpul menyerupai anggur.
Saat masih muda, buahnya berwarna kemerahan seperti raspberry.
Rutin mengkonsumsi buah ini mampu menangkal kanker dan penyakit jantung.
Lantas ada kandungan apa saja di dalamnya yang membuat buah beri ini menjadi istimewa?
Di situ ada vitamin A, ada vitamin C, ada vitamin B juga di situ. Terus mineralnya ada macam-macam juga.
Salah satunya ada potasium atau kalium.
Di mana kalium itu di berbagai penelitian dikatakan.
Akan dapat membantu untuk menurunkan tekanan darah tinggi.
Jika ingin menikmati rasa buah beri secara langsung, blueberry paling tepat menjadi pilihan.
Namun, jika mencari buah dengan nutrisi paling tinggi, Anda bisa menemukannya pada raspberry.
Sementara buah blackberry cocok dikonsumsi oleh Anda yang sedang menjalani diet karena jumlah kalorinya lebih kecil.
Sabila Destu, Endra Rizaldi, Jakarta.